Selain apresiasi langsung dari Presiden Indonesia, para atlet yang menyumbangkan medali di Olimpiade Rio nantinya juga akan diberi apresiasi dari pemerintah.
Berupa bonus. Bonus tersebut akan diberikan setelah para atlet berprestasi ini pulang dan bertemu dengan presiden.
Tentu Presiden telah memberi arahan kepada kita, kepada saya untuk melihat sekaligus memberi penghargaan yang terhormat kepada mereka, kepada pejuang-pejuang olahraga tanah air itu.
Salah satunya kita sudah menyiapkan bonus bagi peraih medali emas, satu keping itu 5 miliar rupiah, yang kemudian untuk perak itu satu keping 2 miliar rupiah dan perunggu 1 miliar rupiah.